Abah, Abah cari ibu.
Ya cari siapa lagi atuh Bu RT.
Ya iya cari ibu, party doll kumaha.
Ada, udah siap.
Sudah? Sudah sampai ke
Iya, eceran eta bensin eceran sering lihat saya mah.
Si Akang meni bodor pisan. Kalau naik angkot wae mah tiasa atuh narik angkot yang teu biasa.
Ya tidak apa-apa kalau begini, saya punya ide lain ini teh.
Bensin saya kebetulan penuh.
Di tangki motor saya. Saya pindahin aja ke tangki mobil Cece.
Biar paling nggak sampai ke pom bensin weh. Kalau
Bener pisan ide cemerlang eta otak mah nih.
Diakalin dulu sebentar ya. Iya.
Nuhun, nuhun, nuhun. Aduh, thank you pisan.
Aduh, udah kasep, pinter deh, aduh brewok deh, aduh sampurna.
Kunaon tengok-tengok ke belakang ya, Kang?
Saya teh coba mencari akal untuk mengambil bensin teh.
Cuman sepertinya tidak ada alat-alat ini.
Kemampuan tanpa alat tidak bisa.
Jadi berarti saya memang dipelak di dieu.
Aduh, punten pisan ini saya teh buru-buru.
Iya, saya mengerti. Saya nanti bisa telepon anak saya saja minta bantuan.
Itu lebih bagus. Ya, permisi.
Eh, Kang, Kang, Kang, Kang. Ke heula sok main permisi wae geuningan can kenalan, Akang.
Oh iya lupa, boleh boleh lah kenalan.
Kalau saya mah bisa tebak nama Akang saha.
Pasti namina teh Asep.
Ya, pasti waktu lahir begitu orang tua melihat keluar kata lahir kata bayi orok.
Ah, ini aduh meni ganteng pisan ini anak kasep jadi dinamakan Asep.
Ting teng. Teu blebeb eta.
Punten, Ceu, nama saya teh Rama, lain Asep.
Tapi kalau mau dipanggil.
Jauh pisan nya Rama sama Asep. Aduh, melesetnya teh.
Bukan euy. Kathy sok atuh kenalan.
Ah, teblebeb kepancing juga kan dapat namanya.
Kenalan deh urang.
Sudah kalau begitu saya pamit ya.
Mau pamit deh, aduh, sudah tiga kali pamit, jangan dulu atuh, minta nomor HP boleh?
Sok atuh saya catet di dieu nya.
Tah, save di memori ku Keti.
Tapi kalau orang-orang akrab yang dekat sama saya mah.
Panggilnya Keket, cantik, 77.
Kalau begitu Cekeket, saya.
Pamit dulu.
Saya ngadagoan wae di dieu euy.
Aduh, kasihan pisan.
Keket nungguin tanpa bensin.
Eh, teu kadenge.
Tetep aja nggak ditulungin.
Tetep aja nongkrong di.
Aduh. Ya jadi gitu deh, Ray.
Tadi pagi mama aku udah cerita semuanya sama aku.
Abah juga udah ngasih tau aku kok.
Terus menurut kamu sekarang gimana?
Ya mau gimana lagi.
Ini juga kan udah kesepakatan kita dari awal.
Sekarang mama sama Abah tinggal menuju langkah bahagianya kan?
Lagian aku juga gak tega.
Misalkan matahin semangatnya Abah sama Mama.
Sama Rai, aku juga gak tega.
Tapi aku harus gimana?
Karena untuk bisa bener-bener putus dari kamu.
Itu bakalan berat banget, Ray.
Karena aku gak bisa cintain cewek lain selain kamu.
Tapi mau gimana lagi?
Kita harus sama-sama memerangi perasaan kita masing-masing.
Demi kebahagiaan Abah sama mama kamu.
Dulu perasaan kamu paling semangat deh.
Kamu tega mutusin aku tanpa alasan kan?
Kamu lucu banget sih.
Ini nahan sedih tahu.
Makasih ya, Ray.
Buat pengertian kamu.
Kamu gak usah bilang makasih lagi.
Aku juga pengen lihat Abah bahagia sama mama kamu.
Ini yang dari tadi pagi aku mau coba terapin.
Aku sangka aku gak akan bisa.
Tapi setelah aku ngobrol.
Dan bicarain.
Ini sama kamu, aku yakin aku lebih bisa nerapinnya.
Gak ada yang perlu kita obrolin lagi kan?
Ya, kalau gitu aku balik ya.
Tapi kan masih lama jadwal pulang sekolahnya, Ray.
Aku lagi pengen di rumah.
Ya udah aku temenin ya.
Gak usah, aku pulang sendiri aja.
Aku pengen belajar mulai dari sekarang, nggak tergantung sama kamu lagi.
cuma berat sih
Ayo.
Abah, Abah cari ibu.
Ya cari siapa lagi atau Bu RT?
Party doll kumaha? Ada? Udah siap?
Sudah sampai kantor maksudnya?
Ibu sudah sampai kantor dari tadi pagi, sudah berangkat, Abah.
Kan nunggu Abah nggak datang-datang, jadi ibu langsung berangkat sendiri. Itu kunaon?
Sih kenapa saya ditinggalin ya?
Coba sebentar Bartidol, saya harus telepon dulu ini mah.
Ini buat kamu aja lah ini.
Tidak diangkat-angkat ya teh. Aduh, rusuh ya mah, rusuh ini mah pasti ini mah.
Waalaikumsalam, teh manis.
Teh Manis sudah di kantor.
Kenapa tidak menungguin saya atuh?
Ya habisnya Kang Abah tadi sibuk sama perempuan cantik.
Asik perempuan yang mana tuh?
Itu yang tadi di pinggir jalan.
Kang Abah lagi ngobrol berdua kan sama perempuan cantik.
Aduh teh, aduh eta mah.
Tidak sengaja, jadi kebetulan saya lewat.
Ada orang minta bantuan.
Atuh saya bantu, masa tidak dibantu atuh teh.
Mana ada kebetulan sampai dua kali ya Kang Abah.
Masa ini kebetulan lagi dengan perempuan yang sama?
Kan gak mungkin.
Eh, iya mah perempuan mah kieu awewe ini.
Saya aja tidak sadar tadi gimana tatapan si Ece itu di jalan.
Ya udah teh.
Mendingan saya langsung ke sana ke butik ya.
Buat ngejelasin semuanya.
Jadwal saya hari ini penuh sampai sore.
Meeting terus Akang Abah.